Baiklah, aku akan memenuhi janjiku.
Petiklah kuntum mawar yang akan muncul di situ.
Bawa pulang dan simpanlah dalam kotakmu.
Besok akan jadi uang yang kau butuhkan.
Terima kasih, Putri.
Mungkin ini bunga yang dimaksud Putri Mawar.
Bini gue mau gue kasih makan apaan?
Lu kan punya tampang keren, ha?
Jangan mau lu dijajah sama istri lo.
Suruh saja si Lastri bekerja.
Dan lu tinggal nerima beresnya saja.
Lu tuh emang bener-bener provokator ya.
Bisa cuma menghasut orang doang.
Gue gak bakalan datang ke sini nih.
Di rumah suruh si Lastri.
Sedangkan di sini si Santi menunggumu.
Dia masih mengharapkan cinta lo.
Apa itu kagak hebat?
Malah dia bilang begini, Man.
Biarin aja deh nabung barang bekas juga.
Yang penting masih oke.
Bang Herman sudah memberikanku kebahagiaan.
Aku harus melayaninya dengan baik.
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
aku harus melayanginya dengan baik
Ternyata Putri Mawar menepati janjinya.
Sekarang aku punya banyak uang.
Bang Herman pasti akan tambah sayang sama aku.
Rupanya dia masih punya simpanan uang banyak. Aku harus segera memilikinya.
Sekarang aku harus mengambilnya.
Eh, Lasri, sini. Kamu tuh mau ke mana? Ini mau hujan.
Mau beli bubur buat Bang Herman, Mak.
Lasri, jangan terlalu memanjakan suami kamu. Masih tidur udah disiapin sarapan.
Suruh kerja dulu, punya penghasilan sendiri, baru dilayani. Ini masih pengangguran, masih kamu urusin.
Kalau sudah berani ngambil anak orang, jangan suruh ongkang-ongkang begitu.
Mak, walau bagaimanapun Bang Herman itu suami saya.
Suami kayak gitu aja diurus.
Rupanya si Lastri punya.
Ilmu gaib.
Dia melindungi kotak uangnya dengan sihir.
Aku harus mencari jalan lain.
Bang, kok abang udah rapi, udah dandan? Emang abang mau pergi ke mana?
Abang harus pergi, Latri.
Abang harus memberi keputusan kepada Pak Dula.
Dia mau menerima Abang bekerja kembali.
Asalkan abang menanam saham kepada dia.
Makanya abang mau minjem uang.
Ngapain sih abang nyari pinjaman uang?
Udah, abang pakai aja uang dari tabunganku.
Iyalah bang, kalau untuk bisnis berarti kan untuk kita berdua juga.
Abang pakai cubit-cubit segala, genit amat sih.
Kamu memang istri yang sempurna.
Ya udah kalau kayak gitu abang makan dulu buburnya di meja makan.
Lastri, udah sana tidur, udah malam.
Suami kamu itu gak usah ditungguin, gak akan pulang.
Bang Herman itu lagi bisnis, Mak.
Dia nanam modal di pabrik batako.
Bentar lagi dia pasti kaya.
Kok kamu tuh bodoh amat sih mau dibohongin?
Kamu tuh boleh cinta setengah mati.
Tapi jangan telan mentah-mentah omongannya.
Jangan terlalu percaya.
Kok emak gak ngehargain orang kayak gitu sih, Mak?
Laki-laki model kayak dia nggak usah dihargain.
Mak juga nyesal kamu dilamar sama dia.
Pasti waktu itu kamu tuh diguna-guna.
Saham pabrik batako itu semuanya sudah aku beli. Dan semuanya untuk kamu. Ya udah, syukurlah kalau.
Bang, ini uangnya untuk beli saham itu.
Nanti aku serahkan sama kamu.
Kalau aku sih tinggal ikut kamu.
Pokoknya sayang, setelah pabrik batako itu kita kuasai.
Aku akan bikin hidup kamu bahagia.
Hati-hati ya di jalan.
Apa sih yang dia kerjakan tiap hari?
Pagi-pagi udah pergi pakai baju bagus.
Pulangnya larut malam.
Kayak orang sibuk aja.
Mak, aku kan udah cerita.
Kalau Bang Herman itu mau beli saham pabrik batako.
Bentar lagi dia pasti punya uang yang banyak.
Mak pun pasti seneng, Mak.
Memangnya kamu percaya bualannya?
Dia tuh punya duit dari mana?
Aku percaya kok, Mak.
Sama Bang Herman.
Mak pusing mikirin kamu.
Kepala emak bisa pecah.
Sebetulnya Emak tuh sudah mual lihat tampang suami kamu.
Ya udah kalau gitu biar aku sama Bang Herman pindah dari sini.
Kita mau ngontrak rumah aja.
Biar emak juga.
ues yere jangan kemana ibu
kah lu kan mulai bercobot
kan lu ghada